Terima seranganku ini.
Awas, Bos Jun.
Tenang aja, Bos Jun.
Kita harus sembunyi dari kejar.
Ke mana gue liburan?
Kayak gue dong.
Liburannya itu ke Bali.
Jalan-jalan kayak gue.
Kalau gue tuh.
Liburan ke luar negeri.
Batam luar negeri.
Batam jadi luar negeri.
Sejak gua ngomong.
Suka-suka gue dong.
Batam dibilang luar negeri.
Besok-besok gue pecat.
Jadi anak buah.
Jangan dong, Bos.
Malah-malahin gue aja.
Lo bener aja salah.
Apalagi lo salah.
Gue udah mau berangkat ke Bali.
Enak banget ya.
Aku harus bantuin ibu.
Ya udah ya Jun.
Mau nih ke Bali.
Mau ke Bali?
Cembetut aja mukanya.
Mau nggak ke Bali?
Kita lihat nih seluruh Indonesia.
Keren kan, Bos Jun?
Jakarta keren kan? Tuh.
Nah, kalau udah puas ke Jakarta,
Kita ke Bali ketemu Pak Ketut.
Sebentar lagi kita sampai Bali.
Hei, Pangeran.
mau ke bali
Terima seranganku.
ahem jun gimana nih
tenang aja bos jun
Kita harus sembunyi dari kejaran jin jadul.
Hei.
Jangan lari!
Om Jin akan menciptakan awan hitam.
Udah, udah.
Jin Jadul jadi nggak bisa lihat.
Karena ketutup awan hitam.
Sekarang kita juga sembunyi di awan hitam pekat.
Kita masuk awan hitam.
Mana itu pangeran?
Gara-gara awan hitam.
Aku kehilangan jejak.
Tunggu pembalasanku nanti ya.
Sekarang kita aman.
Harusnya kita lawan aja tuh jin jadul.
Om Jin kan lebih kuat daripada jin jadul.
Bilang aja Om Jin takut ya.
Om Jin tuh gak takut.
Om Jin tuh malah geli sama jin jadul.
Lagian nih Bos Jun.
Kalau Om Jin lawan jin jadul.
Kasian Bos Jun.
Nanti kena imbasnya.
Gak usah mikirin jin jadul.
Mending kita lanjutkan perjalanan kita.
Pak Ketut sudah menanti.
Ketahuan deh nih.
Ketahuan kalian.
Gak kena.
Bangun! Om Jun, tolongin! Bantu!
Om Jin datang, Bos Jun.
Itu anak manusia yang aku cari.
Eh, Paul, seharusnya kau harus banyak terima kasih padaku.
Kan aku sudah nolong kamu.
Kalau tidak aku tolong.
Kamu sudah jatuh ke bawah berkeping-keping.
Jadi pempek.
Lepasin bos gua.
Kalau berani lawan gua. Eh.
Tapi aku males.
Mendingan aku sandal ini anak.
Jadi mana ini kita, Met?
Yang ngendarin siapa sih?
Ah.
Jangan sok jadi pahlawan kesiangan.
Bodoh amat. Nggak ada tapi-tapian.
Dapat kau serahkan lampu ajaib itu.
Maksud aku teko itu.
Kau akan menyesal.
Ah, tolong nih. Bebek Upin, pamit Bebek Upin. Bagaimana nih? Aduh. Iping. Waduh. Bebek Imun, maaf tidak bisa membantu ya.
Makan nih roket. Iya, kabum.
Ndak anak, ndak biangnya, sama aja. Kalau pergi-pergi pasti ribet.